Pengerukan waduk sebagai antisipasi banjir di ibu kota terus dilakukan di berbagai wilayah administrasi.
Salah satunya Jakarta Selatan.
Kepala Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta, Juwani Yusuf mengatakan ada 10 waduk di Jakarta Selatan yang dikeruk.
Salah satu yang sudah mencapai 80% adalah Waduk Setiabudi Barat seluas 4 hektar.
Pengerukan dilakukan dengan mengangkat lumpur dan memindahkannya ke Ancol.
Sehingga daya tampung air kembali menjadi 80.000 meter kubik. Ya.
Pengerukan waduk di Setiabudi Barat, Jakarta Selatan ini sebenarnya sudah dilakukan sejak April 2020 lalu.
Sudah mau selesai, sebentar lagi, 2 minggu lagi akan rampung selesai di akhir bulan November.
Seperti itu. Sebelumnya memang di sini ada 5 alat berat yang dikerahkan.
Yaitu 4 ekskavator amfibi dan juga 1 ekskavator long arm.
Namun memang karena memang sudah mau selesai, dikurangi menjadi 3 alat berat.
Dan diharapkan dengan upaya pengerukan waduk ini dapat.
Mencegah banjir di daerah-daerah Jakarta Selatan, khususnya di Setiabudi dan juga Kuningan.
Air yang tertampung di Waduk Setiabudi Barat nantinya akan dipompa ke Kali Banjar Kanal Barat.
Dengan 7 pompa yang telah tersedia.
Untuk waduk lainnya, air nantinya akan diarahkan ke kali terdekat.
Nah, untuk lokasi lain mungkin yang waduknya lebih luas, tentunya alatnya kita lebih banyak lagi.
Seperti yang di Waduk Situ Manggabolong, ada sekitar 10 alat kita taruh di situ.
Nah, kan masing-masing waduk itu ada sungainya macam-macam, seperti yang di Waduk Brigif.
Itu untuk mengurangi aliran Kali Krukut.
Dan itu fungsinya supaya nanti di hulu kan Kali Krukut.
Biasanya kan yang daerah banjir itu di kawasan Togogan, di Mampang, di Kemang kan.
Jadi sebelum ke sini, kedatang ke lokasi itu kita jegat dulu di waduk itu.
Dengan pengerukan waduk,
Diharapkan air akan tertahan di waduk sebelum ke sungai.
Dengan demikian, daya tampung sungai juga terjaga dan tidak menyebabkan banjir di wilayah-wilayah yang dilalui sungai.
Di sisi lain, pengamat tata kota Yayat Supriyatna mengatakan kebanyakan yang dilakukan pemerintah DKI adalah program rutin.
Dan perlu melakukan program yang lebih besar.
Ada program penanganan normalisasi sungai yang terhambat selama 2 tahun.
Ini tentu masih menjadi persoalan untuk masyarakat yang berada di sekitar wilayah sepanjang aliran sungai.
Termasuk wilayah aliran Sungai Ciliwung yang juga melewati beberapa titik di Jakarta Selatan.
Kalau tahun ini baru pembebasan tanah untuk 5 sungai di Jakarta.
Tahun ini berarti tidak ada pekerjaan konstruksi.
Tidak ada normalisasi.
Mungkin pada tahun 2021 mulai dikerjakan.
Terasa manfaatnya pada tahun 2022, 2 tahun lagi atau 3 tahun lagi.
Karena program penanganan normalisasi.
Sungai Ciliwung bisa dikatakan berhenti sudah 2 tahun terakhir.
Mungkin karena ada perbedaan cara pendekatan yang kemarin ribut antara normalisasi dengan naturalisasi.
Yayat menambahkan penanganan banjir di daerah-daerah di ibu kota harus dilakukan dari hulu ke hilir.
Dengan bersinergi antara pemerintah daerah dan juga pusat.
Diharapkan target Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Agar tidak ada korban jiwa dan surutnya air kurang dari 6 jam dapat benar-benar berjalan nantinya. Sandra Insanasari, Muhammad Wahyudi,